Eh, ini rotinya juga.
Ya Om, tapi aku belum bisa makan banyak.
Soalnya kalau misalkan makan terlalu banyak, suka mual.
Kalau begitu, kamu bisa minum susu atau minta jus.
Sama bibi di belakang.
Oh ya Raya, nanti saya mau keluar sebentar.
Yuk, beres-beres lagi yuk.
Adriana tuh kesel banget sama Mas B.
Bener aja kan ternyata Mas B itu kong kali kong sama Reva.
Dugaan Adriana emang udah bener.
Keselnya Adriana diemin Mas B, terus Adriana sempat ngeluarin unek-unek Adriana.
Tapi Mas B itu sempat bilang sama Adriana, istri itu harus nurut apa kata suami.
Ya jangan sampai kayak gitu juga.
Nih, asal kamu tahu ya, istri itu berhak sepenuhnya atas harta suami.
Jadi apa yang kamu punya itu bukan punya suami kamu.
Tapi apa yang suami kamu punya?
Dan jangan sampai.
Apa yang udah kamu milikin.
Tiba-tiba diambil lagi sama Be.
Gak perlu khawatir kalau soal itu mah.
Rumah udah atas nama Adriana.
Mobil udah atas nama Adriana.
Cuma masalahnya perusahaan bukan atas nama Adriana.
Terus kalau kamu udah cuekin Be, tanggapannya dia gimana?
Kayak kucing nih mah disiram pakai air.
Ya kayak kasian gitu deh kalau Adriana ngeliatnya.
Tapi sekarang yang jadi masalahnya adalah Reva.
Tuh anak kayaknya harus dikasih pelajaran deh.
Gak ngerti lagi aku sama tuh anak.
Gak ada takut-takutnya sama aku mah.
Jangan sedih, tenang aja.
Mulai besok, Mama akan ke rumah kamu dan akan tinggal di sana.
Nah, kalau soal itu Adriana seneng banget.
Alhasil Adriana punya temen.
Di rumah itu Adriana tuh kayak sendiri.
Gak ada yang nolongin Adriana, gak ada yang ngertiin posisi Adriana.
Mama tahu Reva itu udah berteman dan bersekongkol sama Surti, pembantu di rumah.
Dan dia itu selalu ngerjain Adriana dua-duanya, Ma.
Gimana gak tambah kesel kan?
Nanti kalau kita berdua, kita kan makin kuat.
Dan mama akan ngatur kamu sepenuhnya.
Jadi, Be bisa makin cinta sama kamu dan gak mau kehilangan kamu.
Dan anak mama tersayang ini.
Bakal jadi princess di rumahnya.
Nah, aku seneng banget kalau gitu.
Kerjain aja tuh Surti segala semuanya. Iya.
Mah, aku kan kalau udah pusing gini kan mama tahu hobinya aku apa.
Mau belanja, mau.
Habisin, nggak habis-habis juga uangnya. Ya udah, aku belanja dulu.
Ya, Ma ya. Oke. Dadah. Pergi dulu ya, Ma.
Sayang. Pinter emang Adriana.
take care sayang
Gimana keadaan kamu di rumah?
Baik-baik aja kan?
Aku tuh sebenarnya lagi kasihan banget sama papi aku.
Papi tuh habis.
Adriana tuh kayaknya lagi kesel banget deh sama papi.
Tapi yang bikin aku jadi tambah kasian.
Itu sikapnya enggak banget deh.
Kayak takut banget sama Adriana.
Ya mungkin papi ngerasa bersalah juga.
Tapi maksudnya sikapnya nggak begitu juga kan, Boy?
Adriana marah sama papi kamu.
Kayaknya karena dia udah tahu.
Kalau misalnya papi aku tuh ngizinin aku buat ikut kontes.
Cocok di belakang dia.
Oh. Kamu tau gak, Boy?
Papi aku tuh ya.
Sampai udah mohon-mohon minta maaf sama Adriana.
Tapi malah dicuekin gitu aja sama dia.
Papi aku tuh sekarang jadi kayak suami takut istri gitu, tau gak?
Aku kasian dan aku juga jadi kesel.
Aku mau ngelakuin sesuatu.
Supaya habis itu papi tuh tahu siapa Adriana sebenarnya.
Supaya abis itu papi tuh kebuka pikirannya.
Dengan cara apa, Ref?
Kamu inget kan waktu itu aku pernah cerita sama kamu yang tentang mantan pacarnya Adriana?
Nah, aku kan pernah dengar tuh.
Dia ngomong di telepon kalau dia bilang tuh katanya dia masih cinta sama mantan pacarnya.
Aku rencananya mau pakai cara itu buat ngungkapin ke papi.
Kalau sebenarnya Adriana tuh gak cintanya, gak tulus sama papi.
Ya siapa tahu dengan aku tahu mantan pacarnya.
Aku bisa kasih tahu ke papi kan?
Kalau sebenarnya Adriana tuh punya niat yang gak bagus buat.
Gimana kalau Reva sampai tahu ya?
Adriana itu mantan gue.
Eh, ini rotinya juga.
Tapi aku belum bisa makan banyak.
soalnya kalau misalkan makan terlalu banyak akan muat
Terlalu banyak ketemuan.
Kalau begitu, kamu bisa minum susu atau minta jus sama bibi di belakang.
Nanti saya mau keluar sebentar, ada urusan.
Kalau kamu butuh apa pun, kamu minta aja sama suster atau bibi di belakangnya.
Dan satu lagi, nanti juga dokter akan datang untuk periksa keadaan kamu.
Kamu cerita aja semua keluhannya sama dokter biar dikasih obatnya.
Pokoknya saya mau kamu sembuh total.
Makasih banyak ya, Om.
Maaf banget aku di sini udah terlalu banyak ngerepotin Om.
Aku berdoa dan berharap suatu saat nanti aku bisa bales semua kebaikan Om.
Raya, kamu gak perlu mikir apa pun.
Kamu gak perlu ngebalas apa pun.
Karena saya ikhlas melakukannya.
Dan saya cukup senang melihat kamu bahagia.
Raya, saya nggak akan pernah rela kalau ada orang yang nyakitin kamu.
Kalau begitu, kamu ganti baju dulu dan segera pergi.
Ya, baik-baik ya.
Ada yang aneh deh, kok gue ngerasa Om Kobar bener-bener baik ya sama gue.
Dan kayaknya emang tulus banget deh.
Kok bisa ya?
Duh, gue gak habis pikir.
duh gue gak habis pikir
Kobar itu hampir nyelakain Abah.
Tapi kok sama gue baik banget ya?
Duh, gimana ya?
Kalau Reva sampai tahu mantannya Adriana itu adalah gua.
Reva pasti bakal berbalik benci sama gue.
Dan kalau misalnya papinya Reva juga tahu.
Pasti gak bakalan ngerestuin hubungan gue sama Reva lagi.
Papa juga laki.
Papa tahu kok.
Pasti ada yang kamu pikirin.
Loh, kok ditanya balik nanya?
Ya, soalnya Boy mau cerita sesuatu sama papa.
Dan Boy juga gak mau kalau sampai mama tahu, Pa.
Aduh, cerita apa sih?
Kok sampai rahasia-rahasiaan gini?
Tadi kan Reva teleponan sama Boy.
Dan Reva bilang kalau Reva tuh mau nyadarin papinya.
Kalau Adriana tuh gak suka dan gak cinta sama papinya.
Dan papa tahu nggak?
Dengan cara apa Reva mau menyadarin papinya.
Dengan cara apa, Boy?
Reva tuh antusias banget, Pa.
Dan kayaknya Reva itu mau nyari mantannya Adriana tuh siapa.
Nah, Reva itu pengen buktiin.
Kalau Adriana tuh masih suka, masih cinta sama mantannya.
Dan papa tahu nggak mantannya siapa?
Nah, sekarang Boy itu bingung banget, Pa.
Menurut papa gimana?
Wah, ini mah gawat, boy.
Papa juga bingung jadi harus bagaimana.